Presiden Joko Widodo menekankan 4 poin penting dalam peringatan Hari Kesaktian Pancasila.
Yang digelar di Monumen Pancasila Sakti, Lubang Buaya, Jakarta Timur.
Presiden Jokowi menegaskan sejarah kelam PKI tidak boleh terulang.
Masyarakat diminta tetap memegang teguh nilai-nilai Pancasila.
Jokowi juga menegaskan pemerintah tegas melarang PKI di Indonesia.
Sementara, menurut Menko Polhukam Wiranto,
Kabar kebangkitan PKI di media sosial merupakan isu yang dapat meresahkan.
Dan berpotensi mengganggu stabilitas keamanan.
Isu ini sangat mungkin dijadikan lahan politik jelang pemilu Presiden 2019.
Karena itu, isu kemunculan kembalinya PKI harus disikapi dengan cerdas.
PKI itu terulang lagi, itu yang pertama. Yang kedua, pegang teguh Pancasila.
Jangan beri ruang kepada ideologi lain yang bertentangan dengan Pancasila.
Apalagi memberi ruang pada PKI, tidak.
Yang ketiga, posisi pemerintah sangat jelas.
Pegang teguh TAP MPRS nomor 25 tahun.
Karena di TAP MPRS 25 tahun 6 jelas bahwa PK itu dilarang.
Yang terakhir, saya mengajak seluruh komponen bangsa.
Saya perintahkan kepada TNI Polri.
Serta seluruh lembaga lembaga pemerintah.
Untuk bersama-sama bersinergi.
Membuat rakyat tenang dan tentram.
Dan bersatu padu menghadapi persaingan kompetisi global.
Jangan sampai dulu bahwa peristiwa G30 SPKI ini.
Baik jangka pendek.
Maupun dalam rangka pilpres yang akan datang.
Akan menimbulkan kegaduhan.
Menimbulkan satu suasana yang saling salah menyalahkan.
Yang akhirnya juga mengganggu stabilitas nasional.
Akhirnya mengganggu pembangunan nasional.
Akhirnya mengganggu kepentingan masyarakat.